Saat kau limpahkan karuniamu dalam sunyi aku bersujud. Astagfirullahaladzim. Ibu. Apa ini? Oh, kok nggak ada sih? Gimana sih? Oh, perasaan kemarin taruh di sini. Masa nggak ada sih? Kamu tuh nyari apa? Enggak. Nanti salah lagi kalau aku nanya.
Sama ibu, dituduh fitnah lagi aku. Kalau ibu tahu apa yang kamu cari, ibu kan bisa bantuin nyariin. Aku nyari gelang aku, Bu, yang biasa aku pakai, yang ada diamondnya.
Maksud kamu gelang berlian kamu? Kamu taruh di mana terakhir? Ya Allah, itu kan gelang mahal. Ya aku tahu itu mahal, harganya 50 juta. Makanya sekarang aku bingung cari di mana. Yaudah, Ibu bantuin deh nyari.
Ya udah, aku cari di sana dulu deh.
Gak ada juga.
Gak ada, sayang.
Mau cari ke mana lagi?
Itu tuh harganya mahal banget.
Ya kan kita udah cari seisi rumah.
Terus mau cari ke mana?
Kamu jangan adu-aduan gitu dong.
Itu nggak nyelesain masalah.
Ya udah ikhlasin aja kalau hilang ah.
Ibu juga udah cari di seluruh tempat di rumah ini.
Tapi tidak ada.
Apa ndak terselip di kamar kamu, Nak?
Sebenarnya masih ada lagi sih satu tempat yang belum dicari.
Kamu geledah aja.
Demi Allah, ibu tidak mencuri berlian kamu.
Biar kita semua yang di sini tahu.
Bahwa ibu tidak melakukan seperti apa yang dia tuduhkan.
Itu apa? Tuh kan bener. Ini kan gelang.
Ini aku temuin di lemari ibu.
Jebakan apa lagi yang kamu lakukan terhadap ibu?
Demi Allah, Ibu tidak melakukannya.
Apa jangan-jangan ini ya alasannya?
Kenapa ibu kemarin pergi diem-diem?
Supaya nggak ketahuan ya, Bu.
Bukan itu masalahnya.
Ibu pergi diam-diam.
Karena ibu tidak mau mengganggu.
Keharmonisan rumah tangga kalian.
tapi ibu tidak mau menggaguh
keharmonisan rumah tangga kalian
Ini buktinya.
Allah, nak.
Seumur hidup ibu, ibu tidak pernah mencuri.
Bu, kalau ibu masih aja nyangkal terus,
Aku ini bisa lapor polisi loh.
Silakan kalau kamu memang mau laporkan.
Pada polisi? Karena ibu yakin.
Ibu benar dan ibu tidak pernah mencuri.
Semenjak ibu di Jakarta, ibu berubah.
Nggak seperti dulu lagi, Bu.
Katanya kamu mau percaya sama ibu.
Kali ini aku nggak percaya sama ibu.
Teganya kamu.
Sama ibu.
aku ingin tahu ibu
Aku.
aku ingin tahu ibu
Ibu sudah tidak bisa tinggal di sini lagi.
Semoga kebenaran segera terungkap.
Udah jelas-jelas salah.
Masih aja ngebela diri.
Gak tahu malu ya?
Satu hal lagi.
Sebelum ibu pergi.
Ibu mau kamu periksa barang-barang ibu yang
Yang ibu bawa.
Kamu periksa, nak.
Supaya tidak ada fitnah lagi di antara kita.
Udah, Ibu masuk aja dulu yuk.